Selain ngefans sama grup-grup K-pop, tahu BTS nggak?
BTS. Bangtan Boys. BTS tuh
Oh gitu, saya pikir itu yang buat pemancar telepon seluler. Bukan.
Ada K-pop K-pop gitu.
Jadi selain wisatawan ke sana untuk apa ya, karena mereka ngefans sekali dengan grup-grup Korea, K-pop gitu ya.
Mereka juga banyak sekali tempat-tempat atau sightseeing gitu yang menarik di Korea Selatan.
Yang beberapa tahun belakangan mungkin hampir menyamai Jepang.
Tapi beberapa hari terakhir warga masyarakat Indonesia terutama di Jakarta ini.
Agak trauma dengan Korea Koreaan, Fani.
Karena ada mie instan Korea yang ditengarai mengandung bahan-bahan yang tidak halal.
Tapi kita langsung saja ke negeri ginseng, Wongbin, tahu Wongbin?
Saya nggak tahu ini produser saya nih yang nulis.
Mungkin siapa ya?
Saya taunya Ang Jungwan dan Gus Hiding yang jadi warga kehormatan di Korea.
Melihat bagaimana suasana Ramadan di sana, ada warga negara Indonesia yaitu Muhammad Yusuf Musabik.
Mas Abik, di Korea Selatan.
Abik, selamat pagi waktu Indonesia.
Iya, selamat pagi, Mbak.
Oke, ini kayaknya udah selesai sahur, selesai sholat subuh ya?
Udah dari sejam yang lalu, Mbak.
Udah dari sejam. Oh, gitu. Makanya matanya ngantuk-ngantuk, Van, nungguin kita ngomong dari tadi.
Mas Abik, apa yang bisa Anda ceritakan?
Apa namanya, bagaimana berpuasa di Korea Selatan, apa yang menjadi kesan-kesannya?
Apa yang menarik dan seberapa besar tantangannya sebenarnya?
Oh, sebenarnya sih kalau di Korea Selatan kita nggak.
Makanan Indonesia, Mas ya.
Soalnya di sini ada 50 masjid.
Yang didirikan oleh pekerja-pekerja Indonesia.
Dan itu setiap masjidnya punya menyediakan makanan untuk sahur dan berbuka.
Jadi di sini seperti kayak di Indonesia aja.
Apa yang membedakan masjid khas Indonesia di sana dengan masjid-masjid lain?
Misalnya masjid dari orang-orang komunitas Turki misalnya, atau komunitas-komunitas lain, Pakistan misalnya.
Apa yang membedakan di sana?
Oh, yang membedakan tuh mungkin kegiatannya ya.
Kegiatan di masjidnya lebih khas Indonesia.
Seperti misalkan ada yasinan, tahlilan, dan macam-macamnya.
Tapi yang paling enak yang kita rasa di sini, mereka menyediakan makanan khas Indonesia.
Jadi jamaahnya membuat kayak makanan lah setiap harinya buat disantap bersama.
Abik, kalau untuk soal urusan perut, urusan makanan, nggak usah diraguin.
Termasuk tadi mencari tempat-tempat ibadah seperti masjid, banyak jumlahnya di sana.
Tadi Abik bilang ada sekitar 50 bahkan.
Apa tapi yang menjadi tantangan Abik selama ada di Korea Selatan selama ini, tantangan berpuasa, tantangan menjalankan ibadah Ramadan apa?
Tantangannya yang terberat sih waktu puasanya, Mbak ya.
Karena di sini kita dituntut untuk berpuasa sekitar 16 jam 40 menit.
Nah, itu lumayan menguras tenaga.
Tapi kalau udara sendiri, cuaca misalnya, iklimnya, apakah agak kesulitan atau memang mudah sekali untuk menyesuaikan diri?
Seperti apa sih sekarang kondisinya?
Kalau sekarang kan lagi mau musim panas ya kondisinya.
Jadi kalau dibandingkan sama Indonesia ya lebih dingin lah di sini.
lebih dingin sedikit sekitar dua puluh delapan derajat dua puluh sembilan derajat
Derajat, 29 derajat. Jadi nggak ada masalah kalau buat cuaca, Mas.
Oke, makanan nggak masalah, tempat beribadah nggak masalah.
Pastinya juga untuk menemukan sesama warga negara Indonesia di Korea Selatan ini juga nggak masalah.
Apa ada agenda apa nanti ketika kita kan akan menjelang Hari Raya Idul Fitri nih, Lebaran beberapa tinggal hitungan hari.
Apa yang akan di agenda yang diadakan oleh WNI di sana, teman-teman warga Indonesia?
Di sana ketika nanti setelah sholat Id kah, apakah ada semacam
Kalau di sini kan khasnya tradisi orang Indonesia itu open house, ngumpul gitu ya di rumah-rumah keluarga.
Nah, kalau di sini, jadi ntar ada dua jenis, Mbak.
Kalau yang pertama itu dari masjid.
Dari setiap masjid itu mereka buat kayak sholat Id sendiri, kemudian makan bersama seluruh jamaah dari Indonesia atau dari negara Muslim lainnya.
Yang kedua itu dari KBRI.
KBRI.
Sekarang akan mengadakan open house.
Ntar di sana, informasi yang saya terima sih, di sana ntar bakalan disediain jajanan makanan-makanan Indonesia yang bisa disantap gratis oleh warga negara Indonesia atau sekalipun warga negara Korea.
Oke, termasuk nanti berarti ada ketupat juga, ada rendang juga ya di sana ya.
Oke. Kalau informasi yang saya terima sih seperti itu.
Abib, udah berapa lama sih ada di Korea Selatan?
Saya sekitar 5 bulan.
oh baru lima bulan
5 bulan.
Oke, berarti ini Ramadan pertama ya.
Ramadan pertama dan.
Apa yang kamu kangenin dari Indonesia?
Yang pasti suasananya lah, Mbak.
Di sini, aduh, di negeri orang kan, dan kita minoritas, jadi suasana Ramadan tuh tidak terasa.
Kecuali kalau kita sudah masuk ke masjid masjid yang ada di Korea, baru terasa.
Tapi di luar itu ya seperti biasa aja gitu.
Sama satu lagi yang saya yakin kamu kangen sekali dengan suasana Ramadan di Indonesia.
Ada pembagian THR di sini. Di sana pasti nggak ada bagi-bagi THR ya.
Iya, benar banget.
Baik, terima kasih Abik sekali lagi atas informasinya. Selamat menjalankan ibadah puasa.
Salam untuk rekan rekan warga negara Indonesia yang saat ini berada di Seoul, Korea Selatan.
Iya, terima kasih banyak Mas, Mbak.